Air bersih penting banget dan banyak manfaatnya, mulai dari urusan kesehatan sampai pembangunan.
Tahu nggak sih lo, gimana kita bisa bikin hidup lebih baik dengan memanfaatkan air sebaik-baiknya?
Salah satu cara memanfaatkan air sebaik-baiknya, kita bisa mencoba dengan mendaur ulang.
Jadi air yang sudah kita gunakan, misalkan mencuci beras atau apa, bisa kita gunakan untuk menyiram tanaman.
Atau contoh lainnya ya hal-hal seperti itulah kurang lebih.
Nah, salah satu cara yang paling gampang untuk memanfaatkan air yaitu dengan menghemat air.
Caranya gimana? Yaitu dengan menutup keran saat tidak digunakan.
Itu sih yang mungkin sering kita luput.
Kalau kita di Indonesia memang terbiasa kalau mandi itu pakai gayung ya, Mas.
Mungkin ke depannya untuk mengefektifkan air yang dipakai, kita bisa pakai sistem shower.
Karena dengan sistem shower itu air yang digunakan itu lebih sedikit dan sebenarnya ngebersihin badan itu lebih efektif.
Gak salah sih, tapi lebih dalamnya lagi bakal dibahas di World Water Forum.
World Water Forum adalah forum air terbesar yang diadakan setiap 3 tahun sekali sejak tahun
Dan tahun ini tuan rumahnya adalah Indonesia.
Di acara World Water Forum ini, orang-orang yang tertarik dengan segala hal tentang air akan berkumpul.
Ide, gagasan, dan komitmen serta aksi nyata Bray soal mengelola dan mengembangkan sumber daya air agar lebih berkelanjutan.
Forum Air Dunia, begitu bahasa Indonesianya.
Ini bertujuan untuk meningkatkan pentingnya air dalam agenda politik.
Forum Air Dunia ini tentunya kemudian kumpulan dari semua pemangku kepentingan di bidang air.
Yang punya inisiatif untuk tadi ya namanya.
Mengadakan forum untuk membicarakan isu-isu terkait dengan air.
Yang juga akan diangkat isunya, kemudian akan dibahas dan didiskusikan.
Lalu kemudian ya tadi sharing pendapat, knowledge, kemudian pengalaman.
Untuk apa? Untuk kemudian ya mendapatkan masukan, mendapatkan opsi-opsi untuk kemudian menghandle.
Isu-isu air yang ada saat ini dan kemudian juga di masa yang akan datang.
Menghasilkan komitmen politik untuk perbaikan pengelolaan air dan mempertemukan para pemangku kepentingan.
Dari berbagai latar belakang geografis dan sektoral supaya berdiskusi secara terbuka.
Awareness terhadap air, inilah yang ingin ditingkatkan dari World Water Forum ini.
Kalau ditarik garis sejarahnya, World Water Forum yang diadakan World Water Council.
Pertama kali dilakukan pada tahun 1997 di Maroko.
3 tahun kemudian di Den Haag, Belanda, 3 tahun kemudiannya lagi di Kyoto, Jepang.
Dan ini dia negara-negara lainnya penyelenggara World Water Forum sebelumnya.
Lalu, siapa saja sih yang hadir dalam World Water Forum ini?
Pimpinan negara beserta menteri dan kepala daerah pasti hadir.
Termasuk pemimpin perusahaan, perwakilan media, ilmuwan, pelajar, dan masyarakat umum.
Dapat bergabung dalam World Water Forum.
Forum Air Dunia terbuka oleh siapa pun stakeholder yang ingin bergabung.
Tentunya melalui proses dari pendaftaran, ya.
Dan kemudian dari negara mana pun.
Tidak ada hambatan, tidak ada batasan untuk bergabung.
Karena kita membicarakan isu lintas negara.
Dan ini adalah isu peradaban.
Generasi muda, pelajar, mahasiswa.
Yang kita sebut tergolong dalam youth ya, program.
Karena kita membicarakan nasib hari ini.
Peduli terhadap lingkungan itu wajib loh.
Demi masa depan kehidupan anak cucu kita.